Asalkan emang nggak di tempat yang banyak kendaraan umum gitu.
Ingin mengikuti itu aja, kebenaran-kebenaran itu terjadi apa enggaknya.
Kalau sekarang artinya ada perkirakan ada 85 juta.
Nah, mulai dari SMA itu mulai serius basket tuh, mulai serius basket.
Cuma yang bukan yang sport sport biasa aja udah biasa ya.
Ini saya lagi kasih bersih taripang sama mama-mama.
SMA 3 itu nggak ada yang IBL sama sekali.
Karmel Mursalim, Fadli Julian, Jakarta.